Salah satu objek wisata di DKI Jakarta yang kembali dibuka untuk umum adalah Taman Mini Indonesia Indah atau TMII.
TMII kembali dibuka setelah 3 bulan ditutup karena pemberlakuan PSBB.
Sejak pagi, kendaraan roda 2 dan 4 sudah terlihat mengantri di pintu masuk utama TMII.
Petugas pun mengecek suhu tubuh dan memberikan cairan pembersih tangan kepada pengunjung yang akan masuk.
Pada hari kedua dibuka, suasana TMII mulai ramai dan didominasi para pesepeda.
Selama PSBB transisi ini, sejumlah aturan baru juga diberlakukan.
Serta pembatasan jam operasional hanya mencapai atau hanya sampai pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan wahana Snow Bay Waterpark dan Teater Keong Mas untuk sementara.
Miladia Rahma di Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur. Selamat siang. Ini di hari kedua dibuka di masa PSBB transisi ini, bagaimana suasana di TMII hari ini? Selamat siang, Rizky dan juga pemirsa. Betul, hari ini sudah memasuki hari kedua, kembali dibukanya Taman Mini Indonesia Indah.
Yang berada di kawasan Jakarta Timur.
Pantauan kami, Rizky, bahwa sedari pagi sampai dengan siang hari ini,
Masyarakat cukup antusias ya untuk mengunjungi Taman Mini.
Kami melihat memang sedari pagi sudah banyak antrian kendaraan.
Baik roda 4 maupun roda 2 yang sudah mulai memadati pintu masuk utama TMII.
Dan memang kebanyakan didominasi oleh para pesepeda.
Kami tadi sempat berbincang dengan manajer informasi budaya dan juga wisata TMII.
Yakni Diah Tri Irawati yang menyatakan.
Ada sekitar 2.000 pengunjung yang memadati TMII.
Ini tentu saja jumlahnya jauh berbeda dibandingkan pada masa-masa normal.
Yang biasanya kapasitas dari TMII ini bisa diisi penuh ya.
Antara 40.000 sampai dengan 60.000 pengunjung pada masa akhir pekan.
Namun untuk fase pertama dari PSBB transisi ini.
Hanya sekitar targetnya sekitar 20.000 pengunjung saja.
Meski begitu tadi kami melihat.
Seperti tadi disampaikan.
Bahwa kebanyakan memang didominasi oleh para pesepeda.
Menghabiskan waktu akhir pekan.
Dengan berolahraga di sini.
Kemudian juga mencari menu sarapan di sini.
Kami tadi juga sempat berbincang dengan salah seorang pengunjung.
Menyatakan cukup antusias sebenarnya.
Dengan dibukanya kembali Taman Mini Indonesia Indah ini.
Karena aktivitas masyarakat di luar ruangan ini.
Juga bisa kembali normal seperti biasa.
Meskipun mereka juga tentu saja harus tetap mematuhi.
Dan melaksanakan protokol-protokol kesehatan yang juga ditetapkan.
Misalnya mereka memakai masker.
Kemudian juga membawa cairan pembersih tangan sendiri.
Dan juga tetap menerapkan jaga jarak.
Nah, kalau kita bicara bagaimana kemudian.
Persiapan dari pengelola Taman Mini Indonesia Indah sendiri.
Terkait dengan dibukanya kembali.
Area wisata seluas 130 hektare di kawasan timur Jakarta ini.
Memang sudah diberlakukan atau sudah disiapkan.
Sejak jauh-jauh hari, Rizky.
Di antara misalnya di sini selalu diadakan penyemprotan disinfektan.
Secara berkala, secara rutin begitu ya.
Beberapa hari yang lalu saja sebelum TMI ini dibuka.
Ada sekitar 28 personil dari suku dinas PKP Jakarta Timur.
Yang menyemprot disinfektan.
Di 111 titik di seluruh kawasan di Taman Mini Indonesia Indah sendiri.
Kemudian juga protokol kesehatan.
Seperti tadi kita lihat bersama juga sudah diberlakukan.
Artinya para pengunjung yang masuk harus juga dicek suhunya.
Kemudian harus membersihkan tangan dengan cairan disinfektan.
Dan juga tetap harus menjaga jarak.
Dan pihak pengelola juga sudah memberikan tanda-tanda atau marking-marking.
Bagi para pengunjung agar kemudian tidak terjadi antrian.
Dan tetap sesuai dengan protokol kesehatan.
Ada beberapa hal lain yang juga diberlakukan di sini.
Terkait dengan aturan.
Baru PSBB transisi ini di antaranya.
Seperti tadi disampaikan.
Ada pembatasan waktu operasionalnya.
Kalau sebelum pandemi.
TMI ini dibuka sampai dengan pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Untuk masa PSBB transisi ini.
Jam operasionalnya dibuka dari pukul 8 sampai dengan pukul 4 sore.
Ini untuk transaksi tiket.
Kemudian secara operasional keseluruhan.
Ditutup pada pukul 18 atau pukul 6 sore waktu Indonesia Barat.
Kemudian kapasitas juga begitu.
Dibatasi 50%.
Hanya dibatasi sekitar 20.000 pengunjung saja.
Kemudian juga di titik-titik tertentu.
Wahana-wahananya tidak semuanya dibuka.
Ada dua wahana yang sampai saat ini untuk sementara juga masih ditutup.
Seperti di belakang saya.
Ini Teater Keong Mas.
Dan juga wahana air seperti Snow Bay juga masih ditutup.
Untuk kemudian menggenjot perekonomian di TMI ini.
Pengelola juga menawarkan sebenarnya promo.
Yang akan berlaku mulai tanggal 20 sampai dengan tanggal 30 Juni 2020.
Di antaranya adalah program buy one get one free ticket.
Ya, ini tidak hanya untuk tiket masuk.
Tapi juga untuk tiket wahana.
Untuk juga tetap menjaga protokol kesehatan di penerapan new normal di TMII ini.
Juga ada anjuran dari pengelola.
Di mana para pengunjung dianjurkan untuk membeli tiket wahana secara online atau secara daring.
Ini kemudian untuk mengurangi kontak fisik yang ada di TMII ini.
Kemudian Miladia tadi terkait dengan tiket online ini sendiri.
Dari pantauan Anda,
Hari ini sudah banyak yang menggunakan fasilitas tiket online.
Atau masih lebih banyak yang masih manual ke sana?
Ya, ini menarik.
Kalau kami melihat dari pantauan kami.
Tidak semua wahana ini ramai dikunjungi ya, Rizky ya.
Terutama wahana-wahana berbayar di Taman Mini Indonesia Indah.
Tapi kalaupun ada.
Tadi kami melihat yang cukup banyak pengunjung ini.
Misalnya dunia air begitu ya.
Atau kemudian tadi Taman Burung.
Taman Komodo juga sudah mulai ada pengunjung yang kemudian berdatangan untuk menikmati akhir pekan di wahana-wahana ini.
Tapi yang kami lihat.
Memang belum semuanya sosialisasi terkait pembelian tiket secara daring ini juga sudah dilakukan oleh para pengunjung.
Dan ini yang kemudian juga sudah ditangkap sebenarnya oleh pengelola.
Bahwa tidak hanya melayani ya.
Tidak hanya melayani pembelian tiket secara daring saja.
Tapi juga pengelola tetap mempersiapkan pelayanan atau pembelian tiket secara manual atau offline.
Artinya loket-loket penjualan tiket di wahana-wahana berbayar ini masih tetap diberlakukan.
Tapi tetap saja.
Himbauan khusus juga diberikan kepada para pengunjung.
Untuk bisa melakukan transaksinya non tunai.
Jadi tetap pencegahan atau apa ya bisa dikatakan untuk meminimalisir terjadinya penyebaran virus corona begitu ya.
Ini tetap bisa ditekan dengan transaksi non tunai.
Meskipun begitu sebenarnya dari pihak pengelola juga sudah menyiapkan kotak sterilisasi uang kertas.
Jika kemudian para pengunjung juga masih belum membawa kartu begitu untuk melakukan transaksi.

meladiya rahma melaporkan langsung dari taman mirjana
Dia Rahma melaporkan langsung dari Taman Mini.
Indonesia Indah, Jakarta Timur.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.